Dua bocah berusia 6 dan 3 tahun ini ditemukan warga terikat rantai.
Di bagian leher dan kakinya Sabtu lalu di Tabanan, Bali.
Kejadian ini terbongkar ketika tetangganya mendengar suara tangisan.
Dan jeritan korban dari dalam rumah.
Saat didatangi, kondisi rumah dalam keadaan gelap gulita.
Karena lampu tidak dinyalakan.
Tak berselang lama, petugas kepolisian datang untuk menyelamatkan keduanya.
Serta mengamankan sang ibu.
Tim merapat ke TKP dan menemukan betul kemudian bahwa ada dua orang anak itu.
Setelah itu kita melakukan penyelidikan dan mengetahui bahwa.
Yang melakukan adalah ibu kandungnya.
Dari hasil pemeriksaan, terduga pelaku beralasan mengikat anaknya karena nakal.
Namun pelaku tak sendiri, polisi juga mengamankan pemilik rumah.
Yang juga pacar dari ibu kedua bocah ini.